Penerapan protokol kesehatan di Kota Bandung dinilai semakin menurun.
Hal ini diungkapkan Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dalam konferensi pers terkait hasil rapat terbatas evaluasi PPKM pada Senin 8 November lalu.
Berdasarkan pantauan di sejumlah lokasi publik seperti Pasar Cicadas dan Taman Alun-Alun Kota Bandung,
Terlihat banyak masyarakat yang abai prokes, terutama tidak menggunakan masker.
Rata-rata warga merasa aman karena sudah divaksin.
Bawa kok, cuman kan lagi ada kegiatan aja, jadi kan bolak-balik gitu.
Jadi ngep kalau dipakai-pakai terus gitu, Kak.
Aman juga ngerasa ya, karena kan udah vaksin juga, tapi tetap jaga-jaga sih.
Nggak setiap hari dilepas, enggak. Paling ketika mau ngerokok paling lepas.
Pengap deh, ada masker juga kalau ada yang itu pakai.
Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana mengakui saat ini
Kepatuhan warga Kota Bandung terhadap protokol kesehatan terlihat mulai menurun.
Yana menyebut pemerintah Kota Bandung terus mengingatkan warga.
Namun ia juga meminta kerjasama warga untuk taat prokes agar pandemi bisa semakin terkendali.
Kami diingatkan, tapi insya Allah kami dinas terkait, teman-teman kewilayahan.
Insya Allah konsisten teruslah mengingatkan.
Dan tadi kita pemerintah kota kan sebetulnya juga nggak bisa sendiri ya.
Butuh dukungan dari warganya juga.
Jadi tolong warganya juga sadar diri gitu untuk prokes gitu ya.
Karena kalau kita belajar dari negara lain, pada saat mereka abai terhadap prokes.
Salah satunya masker aja, itu kan peningkatan Amerika luar biasa.
Inggris luar biasa, Belanda lockdown lagi, Cina lockdown.
Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiolog Indonesia.
Masdalina Pane mengatakan, meski tidak berpengaruh secara langsung terhadap kenaikan kasus COVID-19,
Namun protokol kesehatan.
Merupakan hal yang wajib dilakukan seluruh lapisan masyarakat di masa pandemi.
Penerapan protokol kesehatan menjadi cara pencegahan utama dalam mengurangi penyebaran COVID-19.
Sehingga pemerintah harus terus melakukan berbagai upaya.
Agar tingkat kepatuhan warga tidak terus menurun.
Intervensinya tentu bertingkat.
Yang pertama tentu persuasif dulu.
Persuasif itu artinya pemerintah terus mempromo, terus membujuk, terus mempromosikan ya protokol kesehatan yang harus dilakukan.
Dengan cara melakukan pengawasan ya.
Saya kira Satgas itu memiliki relawan cukup banyak.
Di setiap wilayah ada ratusan ribu relawan.
Nah, mereka juga bisa dimanfaatkan untuk melakukan pengawasan.
Tapi yang terpenting adalah sesama kita saling mengingatkan.
Masdalina menambahkan, selain protokol kesehatan, upaya pencegahan lain yang harus dilakukan adalah dengan meningkatkan capaian vaksinasi.
Saat ini dari total 1,9 juta sasaran vaksin di Kota Bandung,
Juta atau 96,50%-nya sudah mendapatkan vaksinasi dosis pertama.
Sementara untuk dosis kedua, capaian vaksinasi sudah mencapai 1,5 juta orang atau sekitar 80%.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.